Sekitar 12 juta pemudik diprediksi akan melintas dan menuju Jawa Tengah pada Lebaran tahun ini.
Kuota mudik gratis yang disediakan pemerintah Provinsi Jawa Tengah sudah terisi penuh dalam 5 jam.
Kementerian Perhubungan memprediksi akan ada sekitar 123 juta pemudik tahun ini.
Sebanyak 12 juta di antaranya akan melintas dan menuju wilayah Jateng melalui jalur darat, laut, dan udara.
Jumlah ini meningkat 13,38% dibanding total pemudik ke Jawa Tengah tahun lalu.
Menurut Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo, animo warga Jawa Tengah untuk mudik tahun ini sangat tinggi.
Buktinya, stok kuota mudik gratis sebanyak 485 orang langsung penuh dalam tempo 5 jam.
Untuk memperlancar ritual mudik, Ganjar mengaku akan mempercepat perbaikan infrastruktur jalan.
Diharapkan seluruh perbaikan rampung 10 hari sebelum Idul Fitri.
Dibereskan seluruh infrastruktur yang ada agar hitung-hitungan seperti tahun aja, H-10-nya bisa beres.
Maka ini kita coba kejar sebaik-baiknya.
Yang kedua, tentu saja memberikan services pelayanan pada masyarakat, pendaftaran untuk mudik gratis 5 jam langsung habis kemarin.